Rekaman CCTV sebuah warung makan di Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Menunjukkan kepanikan para pengunjung yang berlarian keluar.
Warga panik lantaran guncangan gempa dengan magnitudo 6.
Yang terjadi pada Sabtu pukul 22.43 waktu Indonesia Tengah.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com.
BMKG menyatakan gempa dengan magnitudo 6,3 dimutakhirkan menjadi 6,4.
Gempa juga tidak berpotensi tsunami.
Meski demikian, BMKG mengimbau warga agar mewaspadai kemungkinan terjadinya gempa susulan.
Gempa terjadi akibat pergerakan sesar Palu Koro.
Yang juga menyebabkan gempa dahsyat di Sulawesi Tengah pada 28 September 2020.
Menurut BMKG, gempa dirasakan warga di Pohuwatu, Gorontalo,
samarindo dan jawa tengah
Dan Kutai, Kalimantan Timur.
Warga desa Ujung Bou dan Tambu, Pantai Barat Donggala,
Sabtu malam sudah mengungsi ke dataran tinggi.
Aliran listrik juga sudah dipadamkan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Sulawesi Tengah.
Sudah mengirim tim ke lokasi yang terkena dampak gempa.
Mengutip cnnindonesia.com, tim reaksi cepat BPBD Sulawesi Tengah.
Sudah menuju Kecamatan Balaesang dan Balaesang Tanjung, Kabupaten Donggala.
Untuk melakukan asesmen lapangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.